Pihak kepolisian mengkonfirmasi 5 orang anggota polisi tewas dalam kerusuhan di Makobrimob Kelapa II Depok, Jawa Barat.
Berikut pernyataan Kepala Biro Penerangan Masyarakat Mabes Polri, Brigjen Pol Muhammad Iqbal.
Saya akan menyampaikan upaya-upaya kepolisian terhadap insiden keributan antara
Narapidana teroris yang ada di beberapa blok di Rutan Makobrimob.
Dengan beberapa anggota kepolisian. Beberapa anggota kepolisian.
Kejadian dipicu kemarin karena masalah makanan tahanan.
Masalah tersebut adalah standar operasional prosedur kepolisian.
Pada saat memverifikasi makanan tahanan yang masuk ke setiap rumah tahanan.
Kita akan memastikan, harus memastikan bahwa makanan itu sehat, makanan itu steril.
Tidak ada barang-barang yang terlarang masuk.
Pada saat itu.
Terjadi keributan, insiden.
Sehingga beberapa petugas kami disandra.
Beberapa petugas kami disandra.
Ada 6 disandra sejak kemarin.
Dan senjata diduga direbut oleh para tahanan.
Sehingga langkah-langkah yang kami ambil adalah yang pertama.
Melakukan upaya-upaya kepolisian, yaitu mengendalikan situasi.
Alhamdulillah, situasi sejak kemarin hingga detik ini sangat terkendali.
Karena kami mengedepankan upaya-upaya persuasif.
Kepada beberapa orang tahanan yang ingin atau mau diajak untuk melakukan komunikasi.
Yang goalnya adalah upaya-upaya kita berdua dari kedua belah pihak.
dan saya ingin mengingatkan kepada anda

dan untuk mengingatkan kepentingan kita

dan akan memiliki kesempatan lebih baik